Bahan untuk meeting kita.
Schedule-nya tidak terlalu banyak sih, Pak.
Hari ini hanya ada meeting saja.
Akan lakuin apa pun.
Hanya punya papa. Aku memang selalu kangen sama mama. Aku ingin ketemu mama. Tapi tidak bisa karena sekarang mama dan
dia memang luar biasa andin anak kamu si rena nih
Punya papa. Aku mohon selamanya Papa tetap.
Sampingku. Dan aku percaya Papa.
Pasti bisa menepati janjinya. Membawa pulang Dede Askara pada hari ulang.
Tahunku. Mulai sekarang aku.
Akan jadi sumber senyumnya papa. Seperti mama yang.
ini sih benar benar di alatan kamu ki
Dengan Rena. Dia emang luar biasa, Din, anak kamu, Din, si Rena nih. Oma bangga sekali sama
Kamu, Nak, kamu tegar, kuat, dan bisa menularkan ketegaran itu ke orang.
Lain, terutama ke papa. Kamu benar.
Bu, masa ada mbak-mbak ya gitu-gitulah, Bu.
Tuh komen-komen di videonya Mas Al.
Masa dibilang Mas Al itu duda keren?
Terus mereka rela jadi ibu sambungnya Reina.
Hei, tidak semudah itu.
Terus juga di bawah-bawahnya tuh ada banyak banget tuh kata-katanya nggak sopan-sopan banget, Bu.
Ya gimana, anak saya kan memang keren.
Sih, Bu. Komennya ini loh Bu, Mbok.
Komen itu agak mendidik yang agak manisan gitu loh.
Kalau mereka komen tuh harusnya mikirin gitu loh.
Perasaan kita yang ada di sini.
Kita kan masih suasana berduka, Bu.
Mau 7 hari.
Sambung, ibu sambung. Ya udah.
Ya udah didiemin aja, kan belum kejadian juga dan tidak akan kejadian.
Ya udah, terus ngapain kalian komen-komen itu?
Itu kan orang iseng aja.
Ngapain sih ngurusin orang kayak nggak ada kerjaan?
Bu, kalau kayak gini tuh nggak bisa dibiarin.
Karena nanti kebiasaan, Bu, ngelunjak.
Pokoknya Bu, mulai saat ini kita berdua harus jagain Pak Bos, oke?
Jangan sampai Pak Bos dimiliki oleh cewek-cewek yang di luar sana.
Pokoknya Pak Bos cuman milik Andin seorang.
Iya, tenang aja. Anak saya kan juga seleranya nggak kacangan.
Mendingan kalian konsentrasi sama tugas yang ada di depan mata.
Persiapan tahlilan 7 hari ya.
Udah beres belum?
Ya, Kiki langsung kerjain deh.
Baiklah, anak-anakku sekalian dan ayah bunda yang saya hormati.
Sampailah kita ke pengumuman perlombaan menulis surat untuk Mama.
Nah, langsung aja ya.
Adalah.
Nah, untuk juara kedua.
Sayang, ayo ke depan, kamu juara 2 tuh.
Juara nggak juara.
Nah, sekarang pasti deg-degan banget nih. Rena tetap juara di hati papa ya.
Nah, kira-kira juara pertamanya siapa ya?
Duh, jadi penasaran ya?
Juara pertama, Reina.
ah cuak anda buka perhatiannya
saat kita berjumpa
jadi asa apa defined
saya mau ke sana
Buat Al.
Di.
Ini buat Diandra.
Dan ini buat Reina.
Selamat ya, Papa bangga sekali sama Rena.
Ma, ini nggak adil.
Harusnya kan aku yang juara satu.
Aku cuma juara dua, mah.
Harusnya kan suratnya buat mama.
Kenapa suratnya buat papa?
Kan tadi kata Miss Ayu, acara ini dibikin buat mempererat hubungan orang tua sama anaknya.
Ya curang kok.
Mama tetap bangga sama kamu.
Mau juara dua.
Yud, gimana, mobilnya udah beres belum?
Belum ini, Pak, masih ada beberapa spare part yang harus diganti, Pak.
Yaudah, kalau begitu kamu ikut saya dulu ya.
Kita harus check up ke lokasi, ada mobil yang bermasalah.
Jadi kamu nanti digantiin sama Endang dulu ya.
Tolong kamu kerjakan mobil ini.
Yuda ikut saya ke lokasi.
Check up mobil yang bermasalah.
Ya udah, kita berangkat ya, Yud.
Selamat ya. Papa bangga sekali sama Reina.
Itu surat terbaik, surat terindah yang pernah papa dengar, pernah papa terima.
Nanti suratnya papa simpan terus papa figura ya, papa pajang nanti di rumah.
Nanti suratnya kita pajang di rumah ya, Pa.
Iya, biar semua orang lihat kalau Rena juara satu.
Rena, selamat ya, kamu udah jadi juara.
Papa langsung berangkat ke kantor.
Belajar yang pintar lagi ya.
Reina, selamat ya udah jadi juara satu.
Makasih ya, Tante.
Selamat, Pak.
Al.
Selamat juga untuk Diandra ya.
Jadi semua anak yang membuat surat adalah pemenang.
Iya benar, saya setuju.
Hari ini anak-anak udah bikin orang tuanya bangga banget.
Papa berangkat ya.
Baik baik di sekolah ya.
Nanti yang jemput oma ya.
Cus Mirna juga nggak bisa nemenin Rena karena mau ada tahlilannya mama.
Mama juga berangkat kerja ya.
Surat kamu biasa.
Aja, kok kamu bisa menang?

Kan surat itu.
Buat Mama. Emang.
Papanya kamu sudah jadi mama.
Aku janji mulai sekarang.
Aku yang akan jaga papa.
Aku akan lindungi papa.
Aku akan selalu.
Menjadi sumber senyumnya papa.
Seperti mama yang dulu selalu bisa membuat papa tersenyum.
Kamu dengarkan.
Rena nulis surat ini untuk saya.
Dan tadi dia mendapatkan juara satu di kelas.
Sebenarnya tugasnya harusnya ditulis untuk ibu.
Tapi karena kamu sudah gak ada.
Meskipun saya sangat tahu tidak akan ada yang bisa menggantikan kamu.
Tadi waktu Rena baca surat ini di depan kelas.
Meskipun saya tahu.
Sebenarnya hatinya juga pasti sedih.
Rena itu kangen sekali sama kamu.
Sama seperti semua orang yang kangen kamu.
Dan tentunya saya.
Saya selalu kangen sama kamu.
Akan ada doa bersama di rumah.
Untuk mendoakan kamu.
Semoga doa doa mereka.
Bisa membuat kamu bahagia di sana.
Bisa menghapus dosa-dosamu yang selama ada di dunia.
Bisa membuat kamu mempunyai rumah yang sangat indah di sana.
Lihat loh tadi. Oh, Pak Nino lihat? Iya. Pak Nino juga tahu Rena juara satu. Saya tahu. Kasih.
Ya, Nino lagi.
Saya ngerti banget perasaan.
Yang ada di sana itu Pak Nino.
Harusnya surat itu juga.
Ayah kandungnya Reina.
Suatu hari nanti.
Kalau ayah kandungnya itu.
Ayah kandungnya sangat merindukan Reina.
Aku pernah lihat di mana ya?
Partner bisnisnya Nino.
Iya ya, aku baru ingat.
Dia yang aku.
Omongin tuh sama kamu waktu aku lihat dia di Pondok Pelita.
Tapi kenapa sekarang?
Beda ya sama Nino.
Kayak bukan sekedar partner kerja.
Kayak ada yang.
Mau Nino deket sama perempuan mana pun.
Mau ngapain dia ke sini?
Gak apa-apa deh.
Buat dua tahapan untuk di tahun ini.
Mudah mudahan proyek yang pertama itu bisa.
Kita selesaikan dalam waktu sesuai dengan perjanjian.
Sebentar lagi, Nino pasti akan ngelupain kamu, Elsa.
Bukan urusan gue lagi.
Kalau Nino sudah beralih ke lain hati.
Entah kenapa dia seperti sengaja ingin bikin gue kesel.
dan ada hal apa aja
Sekarang? Sa, udah datang. Baru aja.
Minta maaf.
Mereka. Oh, iya, nggak apa-apa. Silahkan.
Kita langsung meeting di ruangan tengah aja ya.
Aku duluan ya.
Kamu jangan baper ya sama Nino.
Siapa juga yang masih ngarep.
Ya, jadi gimana persiapan untuk acara tahlilan 7 hariannya Bu Andin?
Sudah beres semuanya? Ada problem nggak?
Insya Allah, Bu, semuanya aman terkendali.
Bukan begitu ya?
Betul kata gue ya.
Ya udah, syukurlah saya percaya sama kalian ya.
Pokoknya nanti mobil para tamu juga diatur aja.
Supaya bisa nggak membuat kemacetan di jalan depan rumah ya.
Diatur sedemikian rupa gitu.
Kamu juga koordinasi sama RT setempat kayak.
Dia malah manggil temen-temennya itu.
Sebentar, siapa yang manggil teman?
Urusan konsumsi makanan sudah beres belum?
Ini Uya Boim udah beres loh.
Mau.
Beli ini perintilan semuanya ya, Bu ya.
Belum jadi.
Ini mau berangkat.
Berangkat ya, Bu ya. Terus tadi apa?
Ini yang ya yang tadi yang itu.
Yang komen-komen itu, Bu.
Masih diladenin sama.
Enggak. Kita mau langsung berangkat dulu ya, Bu.
Ada orang begitu.
Aduh, ya udah pokoknya anyway, udah beres ya kalian ya.
Oke kalau gitu boleh kembali ke pos jaga.
Terus jangan lupa bilangin Riza, siapin mobil, saya mau jemput Rena.
Kalau begitu kami permisi.
Ya, terima kasih Uya, Bu.
Iya.
Tidak.
Kamu main di sini dulu. Ini banyak mobilnya sayang.
Kamu di sini dulu, Mama mau kerja dulu sayang.
Mama kerja dulu sebentar.

Oke, peluk sebentar ya.
Udah ya, tuh, tuh, tuh, tuh, tuh.
Main di sini ya.
Bentar aja sayang ya, Nak ya.
Kita tuh udah mau tahlilan 7 hariannya meninggalnya Mbak Andin.
Nggak berasa kalau.
Udah 7 hari Askara hilang, Mbak, dari rumah.
Gue ngerti nih, kenapa lo tetap ngotot pengen datangnya ke toko ini.
Jadi buat ngehibur hati lo kan lihat perawatan bayi gini jadi lo ingetnya ke Askara.
Kita doain aja, mudah-mudahan Askara cepat ketemu. Jadi nanti pada saat kita tahlilan kita juga minta sama Allah.
Supaya Askara cepet pulang ke rumah, ada yang ngerawat, ada yang mau mulangin dia gitu.
Ya, ke sebelah sana. Coba kita jalan lewat sini.
Kok kayak ada suara Askara di sini?
Mbak Mirna denger gak?
Enggak denger apa-apa.
Mbak Mirna dengerin suara Askara barusan.
Ya ah, lu mah jangan halu. Di sini kan namanya juga tempat peralatan bayi, pasti banyak anak-anak bocah lah.
Tuh kan bener itu suaranya Askara, Kiki nggak salah.
Enggak, Mbak Mirna beneran kok.
Kalau itu tadi tuh suaranya Askara, beneran Kiki serius ini. Kiki tuh tahu suaranya anak Kiki tuh kayak gimana.
Kita langsung belanja aja yuk ke sana. Ayo.
Mbak Mirna ntar dulu. Mbak Mirna jangan pergi dulu. Mbak Mirna tuh harus percaya sama Kiki kalau barusan tuh Kiki ngedengerin suaranya Askara.
Suaranya tadi tuh kayak.
Dari atas, Mbak.
Sayang, aduh ini apaan? Ini bawa apa? Aduh, aduh, aduh, aduh.
Aku dapat juara satu, Oma.
Aduh, keren sekali. Iya, Oma juga tadi udah lihat ada yang posting videonya bagus sekali, keren sekali kamu.
Ya, Oma udah tahu. Padahal aku mau kasih kejutan buat Oma.
Mama juga terkejut kok Rena udah bawa beginian.
Ya kan, tandanya kamu pinter. Aduh, aduh, kamu memang selalu bikin bangga oma, bikin bangga papa, dan oma juga yakin.
Mama kamu di sana juga pasti bangga sekali sama kamu ya.
Iya, Oma, suratnya bagus gak, Oma?
Ya bagus lah. Tadi Oma juga nonton di video tuh bagus banget.
Papa juga bilang begitu, Oma.
Iya pastilah, orang cucunya oma pinter begini pasti semua juga akan bilang bagus. Ini juga buktinya ya kan.
Yaudah kita pulang yuk, nanti malam kita ada acara.
Acara namanya tahlilan, yaitu doa bersama karena kita akan mendoakan mama, mendoakan adik Askara dan juga adik Syifa ya.
Semoga mama tenang di sana, adik Syifa juga tenang di surga. Terus adik Askara segera ditemukan ya.
Aku mau ikut, Oma, karena aku mau doain Mama.
Pasti dong, kita semua akan ikut, ada Rena.
Ada oma, ada papa, ada opa Surya, Oma Sarah, semuanya akan ada di situ untuk doa sama-sama ya.
Yaudah yuk kita pulang ya.
Ya, udah, let's go. Kita pulang. Yuk.
Mbak Mirna, Kiki harus ngeliat ke atas sekarang juga.
Itu ada tulisannya.
Selain karyawan dilarang masuk. Nanti kita malah disangkanya enggak enggak loh.
Kiki gak peduli, Kiki pengen ketemu sama anaknya Kiki.
Udah.
Ki. Ini kan khusus karyawan, ntar kita disangka yang enggak-enggak loh.
Mbak, bener kok tadi suaranya Kiki itu dengarnya dari arah sini.
Kan kita nggak ngapa-ngapain, kita cuma mau mastiin doang itu Askara atau bukan. Kita harus cek ke situ, Mbak Mirna.
Udah. Balik aja deh. Ah, gak enak kita. Ntar.
Maaf ya, Mbaknya ini ngapain ya di sini? Soalnya ini area khusus untuk karyawan.
Maafin kita berdua, cuma tadi saya dengar suara anak kecil.
Nah, arahnya tuh dari sini, terus saya pengen ngecek aja, Mbak, itu anaknya, saya pengen lihat anaknya.
Itu suara anak saya.
Oh, suara anak Mbak ya.
Boleh nggak kita ngelihat sebentar aja anaknya?
Biar dia hilang penasarannya gitu.
Maksudnya gimana ya, Mbak? Mbaknya ini mau mencuri di sini ya?
Kan di sini banyak barang-barang nih. Atau jangan-jangan kalian itu mau mencuri anak saya?
Enggak. Kalian mau menculik anak saya?
Enggak.
Gitu, Mbak, begitu.
Mbak Yanti, Mbak, ini loh, mereka ini mencurigakan banget. Ngapain coba mereka ada di sini?
Saya curiga kalau mereka ini mau mencuri di sini.
Terus tadi mereka juga nanya-nanya anak saya.
Ya, takutnya kalau mereka ini ada penculik.
Bukan, salah paham.
Karena nggak mungkin ada pembeli yang bisa sampai sini.
Jadi sekarang untuk Mbak-mbak ini, tolong tinggalkan tempat ini atau saya panggilkan satpam. Enggak, Udah. Satpam! Enggak, kita bukan penculik. Satpam! Kita bukan pemaling. Ya, ada apa ini? Pak, tolong.
eh mbak mbak enggak enggak
Schedule-nya tidak terlalu banyak sih, Pak. Hari ini hanya ada meeting saja. Meeting? Berapa meeting?
Nggak terlalu lama kan, saya bisa cepat-cepat pulang. Ada acara tahlilannya Andin. Oh iya, insya Allah bisa.
Itu update terakhir di lapangan gimana soal pencarian Askara?
Iya, tadi saya sudah.
Sudah konfirmasi ulang, Pak, ke tim yang kita kirimkan di lapangan. Ya. Tapi.
Pas saja ya area pencariannya.
Di situ aja. Ya. Perluaslah, perluas area pencarian, tambah orang. Ya, lakukan apa pun.
Supaya Askara ketemu ya. Baik, Pak.
Saya akan minta mereka untuk.
Sesuai dengan arahan Bapak.
Terus meeting hari ini kita bahas.
Apa ya? Iya, mengenai saham kita yang menurun sebelumnya, Pak. Yang
Laporkan kemarin. Saya kenapa?
Masalah yang datangnya berturut-turut ya. Bisa berbarengan begini loh.
Pusing saya. Gini aja Ren ya. Masalah meeting, kamu ganti.
Saya lah, coba handle dulu. Saya mau pulang lebih cepat aja.
Biar ketemu sama keluarga.
Di rumah ya. Baik, Pak. Baik, saya akan membantu sekuat tenaga saya. Terima kasih. Jadi begini.
Karena memang saya harus pergi kembali.
Lagi ke US dan aku berencana ya biar kamu dan.
Elsa yang menghandle keberlangsungan.
Keberlangsungan perusahaan Adi Cipta Mandiri.
Karena cuman kalian yang aku percaya dan aku yakin kalian bisa.
Menjalankannya. Iya. Sebelumnya terima kasih.
Kasih banget. Kamu udah mau percayain buat.
Dan juga Elsa menghandle perusahaan kamu. Tapi ada.
Beberapa hal yang ingin aku jelasin kalau.
Sedikit perubahan yang terjadi.
Pasti tahu kan kondisi perusahaan aku kemarin-kemarin.
Lagi goyah banget. Aku bener.
Benar cari investor untuk.
Bangkitkan perusahaan aku lagi dan alhamdulillah.
Alhamdulillah kemarin ternyata aku udah dapetin.
Investornya. Bu Zara udah menjawab, udah.
Bagian untuk jadi investor.
Store dan mau tidak mau aku harus.
Perusahaan ini juga. Makanya aku sempat.
Pikiran apa aku mau.
Resign dari perusahaan kamu untuk lebih fokus ke perusahaan.
Aku biar bisa.
Seperti dulu. Masuknya Zara jadi rekanan kamu bukan.
Itu terlalu mendadak ya, No. Dia itu murni investor atau memang
Kalian ada kedekatan. Aduh, ini kenapa?
Urusan Nino sama Zara itu kan urusan mereka. Kenapa?
Rasa curiga gue soal Zara harus diungkapkan ke Nino sih? Maksud.
Maksud aku seperti yang dibilang sama Jessica, untuk informasinya memang terlalu mendadak.
Iya, makanya.
Tadi aku minta maaf. Sebenarnya bisa aja aku handle.
Tapi persoalannya kan sekarang.
Store-nya. Takutnya kalau kebagi fokus.
Malah pihak dari investor nggak happy dengan kondisi.
Kondisinya karena kan ini bukan jumlah yang.
ya udah nggak usah banyak banyak
Emang ada apa tampang kayak begitu kita?
kiki tuh nggak pernah berbicara
Kalau itu tuh suaranya Askara beneran, Mbak Mirna. Kita harus buktiin itu, kita harus buka ke situ. Iya, Ki. Tapi kan kita
Udah disuruh keluar nih dari ini toko. Udah Ki, ini mungkin lu tuh lagi kangen doang sama Askara. Jadi denger.
Suara anak siapa pun itu, lu pikirnya itu Askara. Kan tadi udah tahu kalau yang ada di dalam itu anaknya.
Mbak-mbak yang tadi itu. Ah, untung kita kagak dibawa ke polisi. Dibilang penculik anak lah, maling lah.
Ih, itu kan zaman dulu gue, kalau sekarang kan udah enggak yang kayak begitu. Mbak Mirna, maafin Kiki ya. Mungkin benar kata
Mbak Mirna kalau Kiki itu terlalu kangen sama Askara. Jadinya Kiki halusinasi, jadi kayak semua.
Suara anak kecil tuh menurut Kiki di telinga Kiki tuh jadi nyampainya kayak suaranya.
Aja deh kayaknya Mbak yang salah. Ya udah, jangan kayak gini. Maaf ya, gue jadi ngomongnya kenceng juga. Udah.
Yuk, mendingan kita cari toko lain aja ya. Gak usah masuk sini lagi deh. Ntar kita.
Disangka yang aneh-aneh lagi. Ya, udah yuk, yuk, yuk kita cari toko lain aja yuk.